Tidak hanya infrastruktur regional yang mungkin nanti akan canggih ya.
Seperti misalnya bandara VVIP.
Atau mungkin jalan atau akses menuju ke KIPP.
Tapi juga di dalam kotanya sendiri.
Dan juga di dalam bangunan dan kawasan itu sendiri gitu.